Saudara, tiga orang ABK Tugboat Sakata Maju ditemukan tewas di dalam dek kapal pada Minggu malam.
Diduga ketiga korban ini tewas keracunan gas saat sedang melakukan pengecekan manhole tangki air.
Evakuasi ketiga korban pun berlangsung dramatis karena akses yang sempit dan kedalaman dek mencapai hampir 10 meter.
Kepala Kantor SAR DKI Jakarta menjelaskan total ada 5 ABK yang diduga keracunan gas saat mereka membersihkan manhole tangki air.
Serta melakukan pengecatan kapal yang sedang bersandar di perairan Marunda, Jakarta Utara.
Namun 2 ABK berhasil diselamatkan, sedangkan 3 ABK tewas di lokasi.
Kronologisnya ada 5 orang, 2 orang sudah dievakuasi oleh pihak yang terkait.
Kemudian yang tiga berada di dalam tok dan ketiga korban dalam kondisi Mac Delta atau meninggal dunia yang sudah dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo.